DPP Nasdem Selasa siang mengeluarkan pernyataan sikap terkait komentar Rizal Ramli di media yang dianggap tidak pantas sekaligus berisi fitnah kepada Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
DPP Nasdem menilai komentar Rizal Ramli dalam suatu sesi wawancara di media televisi pada tanggal 4 dan 6 September lalu. Ibu, Saudara Dewan Pimpinan Pusat Partai Nasdem,
Yang menyatakan bahwa Surya Paloh berada di balik impor sejumlah komoditi seperti beras, garam, dan gula. Kakak Syahrul Yasin Limpo.
Yang dilakukan Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita yang merupakan kader Nasdem adalah fitnah dan merupakan pernyataan yang tidak benar.
DPP Nasdem akan segera menyampaikan somasi kepada mantan Menko Maritim Rizal Ramli.
Jika tak memperoleh respon positif akan dilanjutkan dengan laporan kepada polisi.
Keluarga besar Nasdem itu merasa tersinggung, merasa tercemarkan dengan pernyataan RR yang tanpa sebuah reasoning yang logik.
Dan disampaikan dalam bahasa yang sangat vulgar.
Sebagai orang Indonesia, kata-kata brengsek di depan media itu sebuah pernyataan terhadap sebuah kesantunan yang melanggar nilai-nilai etika dan kemanusiaan.
Kami tidak terima ini. Kata brengsek di depan media lebih dari segalanya.
Jangankan kamu, saya, kita.
Adalah bagian dari sebuah harga diri bangsa.
Oleh karena itu berbahasa dengan tidak sopan, seakan-akan paling jago, paling berani, tidak boleh dibiarkan dalam kehidupan berdemokrasi seperti ini.